Kita berlanjut ke informasi lain, Putri Indonesia 2018 Sonia Virginia Citra.
Akan mewakili Indonesia dalam Miss Universe 2018 yang akan diadakan di Bangkok, Thailand pada Desember mendatang.
Dalam acara tersebut, Sonia akan mengenakan pakaian yang terbuat dari kain songket dengan motif bordir burung merak.
Sonia Virginia Citra, Putri Indonesia 2018 yang berusia 25 tahun dan berasal dari Tanjung Pandan, Bangka Belitung.
Akan mewakili Indonesia dalam Miss Universe 2018 yang diselenggarakan di Bangkok, Thailand.
Putri Indonesia yang juga berprofesi model dan menjabat digital eksekutif ini akan bersaing dengan finalis dari berbagai negara.
Selain itu, Sony akan memperkenalkan produk industri tradisional yang berbasis budaya karya anak bangsa.

Since I was crowned as Putri Indonesia, my life.

Roller coaster.
Pemilihan Putri Sejagat ini direncanakan dilaksanakan mulai 29 November sampai 16 Desember.
yang akan menjadi malam pengumuman miss universe dua ribu delapan belas

Indonesia pernah meraih Best National Costume dalam Miss Universe 2014 di Amerika Serikat.
Yang diwakili oleh Elvira Devina Mira.